Dua tersangka pembegalan terhadap sopir truk di Kembangan, Jakarta Barat tak berkutik.
Saat ditangkap tim Jatanras Polres Jakarta Barat di tempat persembunyiannya.
Di wilayah Kebayoran Lama, Jakarta Selatan pada Sabtu malam.
Selain dua tersangka, polisi juga menyita barang bukti senjata tajam.
Yang diduga digunakan para tersangka untuk melakukan pembegalan atau perampasan.
Selain aksi pembegalan terhadap sopir truk yang terekam kamera CCTV di wilayah Kembangan.
Kedua tersangka juga mengaku telah melakukan sejumlah aksi pembegalan.
Di lokasi lain di wilayah Jakarta Barat.
Salah satunya pembegalan terhadap pengendara motor di wilayah Tanjung Duren, Jakarta Barat.
Video rekaman CCTV aksi pembegalan tersebut viral di media sosial.
Kepada polisi, tersangka mengaku barang rampasan.
Dari para korban dijual dan uangnya langsung dibagi rata.
Untuk keperluan sehari-hari dan membeli minuman keras.
Kini polisi masih memburu tersangka lain yang diduga sebagai otak.
Dari aksi kriminal komplotan remaja ini.
Sebelum main, kamu gimana? Berapa orang?
Sebelum main nongkrong dulu.
Yang kita amankan ini inisialnya RM dan PJ.
Keduanya salah satunya ada yang eksekutor atau.
Otak dibalik komplotan ini?
Kalau yang dituakan dari kelompok mereka masih dalam pengejaran.
Ini masih dilakukan pengembangan.
Untuk ditangkapnya di mana, Bang?
Mereka di daerah.
Atas perbuatannya, kedua tersangka kini terancam hukuman maksimal 9 tahun penjara.
Mardika Prakasa Satya, Jakarta.